Keluarga Ahmad Dhani berencana melaporkan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta ke Komnas HAM pada Senin mendatang.
Mereka menyatakan ada pelanggaran dalam perpanjangan masa penahanan 60 hari ke depan terhadap Ahmad Dhani.
Terdakwa dugaan kasus pencemaran nama baik.
Putra Ahmad Dhani Al Ghazali dan Abdul Qadir Jailani bersama tim kuasa hukumnya.
Datang ke Rutan Kelas 1 Surabaya di Madaengwaru, Sidoarjo, Sabtu siang.
Seusai menjenguk, mereka memutuskan untuk melaporkan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Ke Komnas HAM di Jakarta Senin mendatang.
Alasan laporan ke Komnas HAM itu karena pihak Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Telah memperpanjang masa penahanan Ahmad Dhani selama 60 hari ke depan.
Dengan alasan menjalani pemeriksaan.
Padahal selama 30 hari di Rutan Madaeng sebelumnya tidak pernah diadakan pemeriksaan.
Sebenarnya saya hari ini 30 hari ini ditahan.
Tapi tanpa sebab, tanpa kejelasan, dan seharusnya ayah saya ini 30 hari ini diperiksa.
Tapi sama sekali tidak diperiksa sama sekali.
Jadi sekarang saya sama keluarga Senin ingin datang ke Komnas HAM.
Karena ayah saya ditambahkan lagi 60 hari.
Dan ini ada apa saya juga nggak tahu karena saya selama 30 hari ini.
Saya tidak diperiksa sama sekali.
Kapan laporan ke Komnas HAM?
Senin besok. Senin besok ya. Tapi dari pihak keluarga besok Senin itu mau melapor ke Komnas.
Komnas HAM karena ada indikasi pelanggaran HAM di situ kan, karena keluar.
Sementara itu, kepulangan Al dan Dul dari dalam rutan Madaeng.
Setelah mengunjungi ayahnya Ahmad Dhani sempat ricuh.
Ratusan remaja putri dan ibu-ibu pengunjung yang menunggu kepulangan Al dan Dul sejak pagi.
Tampak histeris berusaha untuk mendekat dan menyelami Al Dandul.
Saat hendak masuk ke dalam mobil,
Yang menunggunya di luar rutan.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.